Ke informasi lainnya, Saudara, TNI telah mengirimkan bantuan ke Palestina.
Dengan menerjunkan 20 paket barang ke wilayah Gaza.
Penyerahan bantuan ini berkolaborasi dengan Royal Jordanian Armed Forces.
Dengan total berat paket bantuan mencapai 3.200 kg.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyebut
Penerjunan bantuan ke wilayah Gaza ini menggunakan pesawat Hercules C-130J.
Penerjunan dilakukan sebanyak dua kali dan melibatkan negara Indonesia.
Yordania, Mesir, dan Uni Emirat Arab.
Indonesia berjumlah 27 orang, dipimpin oleh Kolonel Penerbang Noto.
Telah berhasil melaksanakan airdrop.